Lakukan aja yang terbaik, Ma.
Ya Allah, No.
Kita harus segera.
Papa dan Keisha bisa segera dimakamkan.
Aku aja masih belum bisa nerima.
Kalau Keisha nggak ada.
Harus bisa, Sa.
Biar jalan mereka dilapangkan, Sa.